Dan teror juga terjadi di Magelang, Jawa Tengah.
Aparat kepolisian Resor Magelang Kota dibantu Polda Jawa Tengah.
Terus memburu pelaku penembakan misterius yang mengakibatkan 9 warga terluka.
Dari hasil penyelidikan sementara,
Proyektil yang digunakan untuk meneror warga adalah peluru senapan angin.
Aparat gabungan membagi personil menjadi 7 tim untuk memburu para penembak.
Polres Magelang Kota masih belum mengetahui secara pasti.
Senjata yang digunakan oleh pelaku.
Namun dari proyektil yang ditemukan.
Kemungkinan senjata yang digunakan adalah senapan angin.